Pemerintah kembali memperpanjang pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM level berjenjang di Jawa dan Bali.
Selama 2 pekan ke depan hingga 2 November 2019.
Dalam konferensi pers pada Senin, Menko Maritim dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan menyebut,
Ada 54 kabupaten kota di level 2, sementara ada 9 kabupaten kota di level 1.
Luhut mengklaim kasus aktif nasional dan Jawa Bali telah menurun drastis.
Saat ini hanya ada 7.000 kasus aktif di Pulau Jawa dan Bali.
Selain itu, dalam aturan terbaru pemerintah juga membuka aktivitas tempat bermain anak-anak di pusat perbelanjaan yang berada di kabupaten kota.
Yang masuk ke dalam PPKM level 2.
Tempat bermain anak-anak yang meliputi mal, perbelanjaan boleh dibuka untuk kabupaten kota level 2.
Anak-anak diperkenankan untuk masuk bioskop pada level 1 dan 2.
Uji coba tempat wisata di kabupaten level 3 akan ditambah sesuai dengan izin Kemenparekraf.
Wisata air dapat dibuka pada kabupaten kota level 2 dan 1.
Selain itu, pemerintah melalui Menko Perekonomian Airlangga Hartarto juga mengumumkan.
perpanjangan ppkm luar jawa bali selama tiga pekan hingga delapan november dua ribu dua puluh satu

Airlangga mengklaim kondisi luar Jawa dan Bali semakin membaik.
Dan sudah tidak ada lagi provinsi di luar Jawa Bali yang menerapkan PPKM level 4.
Sementara terkait perpanjangan PPKM yang dilakukan pemerintah, epidemiolog dari Universitas Indonesia Pandu Riono menyebut.
Masyarakat harus tetap sabar dan menjalankan protokol kesehatan ketat.
Pelonggaran itu sendiri, pemerintah sudah memasukkan kriteria kecakupan vaksinasi.
Baik pada penduduk maupun pada
Karena ini paling penting.
Karena kita bisa berusaha terus menekan penularan ini.
Sampai nanti tahun depan lah.
Kita usahakan supaya kita bisa mempertahankan status yang seperti sekarang.
Pandu juga menyebut saat ini berbagai indikator mulai penambahan kasus positif harian.
Tingkat keterisian rumah sakit, hingga tingkat kematian sudah dalam kondisi terkendali.
Meski begitu, pemerintah harus lebih fokus meningkatkan testing, tracing, dan treatment.
Serta vaksinasi pada wilayah aglomerasi.
Hal ini karena mobilitas masyarakat yang tinggi akibat dibukanya berbagai kegiatan sosial ekonomi.
Bisa menyebabkan kemungkinan melonjaknya kembali kasus COVID-19.
Tim Liputan CNN Indonesia.